Trend fashion yang datang silih berganti membuat masyarakat kian konsumtif.
Menyadari hal ini, sebagian pelaku usaha fashion beralih ke konsep circular fashion yang ramah lingkungan.
Pakaian, sepatu, dan aksesori dirancang agar bisa digunakan dalam jangka waktu lama.
Karena itu, digunakan bahan-bahan yang dapat terurai, tidak beracun, dan bisa didaur ulang.
Cempaka dan Adam, pemilik sebuah label fashion ramah lingkungan di Jakarta Selatan.
Mengaku selain ramah lingkungan, material dari bahan organik jauh lebih nyaman digunakan.
Pada prosesnya kita menemukan misalnya kayak bahan-bahan yang
Sustainable itu tuh memang comfortable gitu, maksudnya bahannya enak.
Dan dia juga durability-nya tinggi, jadi bisa berdaya pakainya tuh tinggi gitu.
Jadi buat kita jatuhnya memang jadi sesuatu yang
Satu pendekatan yang organik gitu ya. Jadi memang.
Hal serupa dilakukan Nagawati Surya, pemilik sebuah label tas yang berlokasi di Jakarta Timur.
Produksi tasnya dibuat dari bahan sisa UMKM.
Yang bergerak di bidang fashion dan fabric interior.
Meski keuntungannya kecil, ada rasa bangga bisa menciptakan produk dari limbah.
Keuntungannya nggak banyak sih ya. Kalau dalam segi, kalau dibilang tentang profit, itu nggak banyak.
Tapi keuntungannya itu lebih ke apa ya, intrinsik ya. Apa?
Karena senang lihat yang tadinya sampah tapi jadi barang berharga itu.
Direktur Lingkungan Hidup Kementerian Perencanaan.
Pembangunan Nasional Bappenas.
Medrilzam mengatakan konsep circular fashion ini bisa menjadi alat untuk mengurangi limbah dari industri fashion.
Nah, itu yang jadi dalam konteks dunia fashion ini kita berharap.
Walaupun dia berganti-ganti, tapi apa yang sudah digunakan.
Itu masih bisa dipakai lagi untuk yang lain gitu ya.
Selain mengurangi limbah, circular fashion juga diharapkan bisa mengurangi ekstraksi sumber daya alam.
Robin Kitt, Jakarta.